Ya, nama digital tersebut direncanakan diperdagangkan secara resmi melalui bursa kripto di Indonesia.
Bursa yang bakal diluncurkan pemerintah paling lambat akhir tahun 2021 ini.
Memberi kanal perdagangan aset kripto sebagai komoditas dan bukan sebagai mata uang atau currency.
Yang Pak Mendag bilang akhir tahun ini, Pak Nusron, paling lambat akan dibentuk bursa.
Karena kita juga berpandangan sama dengan yang Pak Nusron bilang bahwa sirkulasi dan juga arusnya harus banyak di dalam negeri.
Ketimbang kita harus di luar negeri.
Dan kita ingin pastikan bahwa aset kripto ini adalah komoditas, bukan mata uang.
Sebagai komoditas, Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi Bappebti di bawah Kementerian Perdagangan.
Bakal ditunjuk sebagai regulator dan pengawas perdagangan bursa aset kripto.
Yang menjadi tren investasi di tengah pandemi COVID-19.
Dan mengingat transaksinya juga sudah luar biasa.
Ini per hari ini kita lihat data yang kami terima itu di Bappebti.
Transaksi untuk perharinya itu Pak Nusron itu untuk arus lalu lintas kripto itu mencapai 1,7 triliun rupiah.
Asosiasi Pedagang Aset Kripto Indonesia Aspakrindo menyambut baik.
Rencana Kementerian Perdagangan membentuk bursa aset kripto.
Setidaknya hadirnya bursa yang didukung pemerintah dapat menambah aspek legalitas.
Yang menjadi dasar kepercayaan masyarakat dalam berinvestasi.
Menyikapi proses tentang pendirian bursa itu sangat excited ya.
Karena bagi kami itu di pedagang ini kayak sebuah angin segar baru gitu.
Jadi dulu adanya penerapan aturan.
Terus kemudian di dalam aturan itu kita tahu bahwa tidak hanya ada pedagang aset kripto.
Tetapi di situ juga ada yang namanya bursa, clearing, dan kustodian gitu.
Berdasarkan data Bappebti hingga Mei 2020.
Transaksi aset kripto di Indonesia.
Telah mencapai Rp370 triliun.
Jumlah tersebut ditransaksikan 6.500.000 orang.
Tapi 500 pun juga kalau bicara soal bagaimana apa itu standarisasi dari nilai di antara.
Itu antara kripto itu juga susah kan.
Ya karena memang sebetulnya tidak bisa diperbandingkan ini ya.
Yang untuk memperbandingkannya itu gitu ya.
Bayangan saya dalam sekarang ya.
Dalam konteks sekarang saya masih membayangkan ini kayak bunga gelombang cinta yang beberapa tahun lalu.
Ini ya, ngetren gitu ya.
Hanya orang yang suka tanaman itu yang menganggap bunga itu mahal gitu.
Untuk memberikan kepastian hukum dan kepastian berusaha terhadap perdagangan aset kripto.
Pemerintah telah menetapkan Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 99 Tahun 2018.
Dan Peraturan Kepala Bappebti Nomor 5 Tahun 2019.
Saat ini setidaknya 13 calon.
Pedagang aset kripto telah terdaftar di Bappebti dengan 229 aset kripto yang dapat diperdagangkan.
Agung Happy, Andriawan Saputra, Jakarta.